Sebuah video menunjukkan evakuasi pasien dalam pengawasan COVID-19.
Yang kabur dari Rumah Sakit Umum Dr. Slamet Garut, Jawa Barat.
Beberapa waktu lalu.
Meski mengalami gejala demam, batuk, dan sesak,
Pasien laki-laki ini sempat menolak dirawat di ruang isolasi karena takut.
Namun, usai kembali menjalani perawatan medis.
Pasien dinyatakan meninggal dunia.
Dari hasil uji laboratorium swab atau PCR menyatakan.
Berdasarkan data gugus COVID-19 Garut,
Sedikitnya 120 orang warga melakukan kontak dengan pasien positif COVID-19 yang kabur.
Selain akan dilakukan penyemprotan disinfektan,
Ratusan warga dan tenaga medis akan menjalani rapid test atau tes cepat.
Untuk screening awal apakah mereka terpapar corona.
Kalau melihat pasien ini.
Pasien ini kan di kampung ya.
Di kampung, lalu tentu keluarganya juga banyak ya.
Dan yang menengok juga banyak.
Ketika meninggal juga.
Yang memulasara itu juga banyak.
Jadi ada kemungkinan.
Kami juga sudah mempersiapkan.
Kemungkinan kampung atau desa itu diisolasi.